Silakan Bu Sarah.
Alhamdulillah aku sehat.
Tapi aku sedih liat Elsa, Pa.
Tadi dia marah-marah.
Ini mau seleksi.
Satpam baru, Bu, atas permintaan Pak Al.
Iya, Pak Al bilang keluar kota, Bu.
Mas Al keluar kota?
Lo gak tahu?
Tadi dia buru-buru banget.
Jangan sok tau ya, Rick.
Lu tuh jangan ngarang.
Lu jangan ngarang. Rasain.
Gue gak mau dengerin.

Lo tuh sok tau gak? Gue gak mau lagi.
Gue gak bakal ketipu lagi sama lo, tau?
Banget.
Itu halusinasi, Pak.
Untuk mencegahnya semakin parah.
Loh, kamu gak sekolah?
Aku sekolah di
aku sekolah di rumah dulu om
Iya.
Rena sampai sekolah dari rumah.
Apa ini masih ada hubungannya sama kiriman kue beracun itu?
Apa yang sebenarnya terjadi?
Salam kenal dan selamat pagi.
Jago pantun dia.
Buah paya, buah kelapa.
Nama gua Uya, nama lu siapa?
Lalu tinggal di mana emang?
Saya tinggal di Surabaya.
Kebetulan encang saya itu tetanggaan sama mamanya Pak Randy.
Saya kan di sini orang baru.
Maksudnya jangan pelit-pelit ilmu, Bang.
Asal lu tahu aja.
Masalah itu mah lu tenang-tenang aja.
Gua tuh orangnya dermawan.
Suka memberi, tau nggak?
Cuman satu nih, ya kan?
Pokoknya nanti lu bakal tahu juga.
Lu bisa berantem apa kagak?
Itu siapa yang ngajarin silat?
Oh, lu yang ngajarin?
Ah, sambar geledek.
Sejurus dua jurus mah.
Sebab musuh kita di sini bukan kaleng-kaleng.
Gua repot kalau ngadepinnya sendirian.
Masalahnya di sini yang cuma bisa berantem cuma Uya.
Ayo Pak Putra, kita ke halaman belakang.
Karena Bu Andin dan Rena ingin main di halaman belakang.
Yuk, mari, Pak.
Waduh, waduh, waduh. Permisi, Pak. Mau nanya Jalan Kasuari ke arah mana ya, Pak ya? Oh, ini.
Tinggal lurus aja ke depan, ambil kanan. Oke, baik. Terima kasih ya, Pak ya. Ya.
Siapa itu ya?
Asal lu tahu aja, lu jangan sembarangan ngasih informasi ke orang yang kagak lu kenal.
Siap. Bahaya. Siap, siap, siap, siap. Ngerti lu?
Lapor, Bos. Mereka nambah security baru, Bos.
Akhirnya Elsa tidur juga. Semalam dia nggak bisa tidur sama sekali.
Bu Sarah, Pak Surya ingin bertemu sama Ibu. Mari, Bu.
Silakan Bu Sarah.
Ya, alhamdulillah aku sehat.
Tapi aku sedih lihat Elsa, Pa.
Tadi dia marah-marah.
Dia nyangkain kamu Ricky ya?
Papa juga sedih ngeliat Elsa kayak gini, Ma.
Tapi tadi papa udah bicara.
Sama kepala lapas dan juga psikiater.
Elsa akan dipindahkan.
Untuk direhabilitasi.
Elsa gak mungkin bisa sendirian.
Gimana kondisi
Itu juga yang Papa pikirkan.
Udah.
Elsa jauh lebih tenang kalau ada kamu.
Nanti aku akan coba cari cara.
Untuk mengatasi masalah ini ya.
Kamu tenang dulu.
udah gak usah nangis lagi
Kita bisa melewati ini sama-sama.
Allah gak akan memberikan sebuah ujian.
Kalau kita nggak mampu melewatinya, Ma.
Kan tadi merpatinya.
Dan makan banyak.
dan makan banyak
dan makan banyak